Penerimaan peserta didik baru atau PPDB Kota Bandung 2022.
Jenjang SMP atau MTS siap digelar.
Sejumlah sekolah menyatakan kesiapan menghadapi PPDB tahun ini.
Salah satunya SMP Negeri 14.
Pihaknya telah membentuk sistem kepanitiaan.
Menyiapkan fasilitas seperti ruangan dan koneksi internet.
Pada PPDB tahun ini, sekolah ini menerima 9 rombongan belajar.
Yang terbagi atas jalur zonasi, afirmasi, prestasi, dan perpindahan tugas orang tua.
Pihak sekolah menjamin pelaksanaan PPDB digelar secara transparan.
Bisa masuk ke sekolah, tentu saja harus daftar dulu ya, pendaftaran. Dan kemudian untuk penentuan lolos tidaknya itu kan bukan sekolah yang menentukan, kami memasukkan data ya, kemudian nanti iya data yang dimasukkan itu jelas ada verifikasi ya dan sebagainya, dan hasil akhir itu.
Dari tim dinas yang menentukan. Saya rasa itu sudah sangat transparan ya. Dan lagi dinas sendiri menyediakan call center ya yang memang bisa dihubungi kapan saja nantinya oleh masyarakat atau oleh orang tua.
Sekolah lainnya yang juga telah siap menggelar PPDB tahun ini.
Yakni SMP Negeri 7.
Kesiapan itu meliputi sarana dan prasarana seperti komputer dan koneksi internet.
Termasuk kesiapan panitia dalam melayani orang tua para calon peserta didik.
Yang memerlukan informasi.
Tahun ini SMP Negeri 7 menerima peserta didik baru.
Sebanyak 320 siswa yang terbagi 10 kelas.
Dalam proses PPDB, pihak sekolah mengacu pada aturan yang berlaku.
Kami mengikuti aturan saja.
Karena selama itu dilaksanakan secara online.
Insya Allah kita kalau sekolah tidak akan berani melakukan itu, Pak.
Diterimanya di lewat jalur zonasi sebanyak 50%.
Jalur afirmasi di kita 20% ya.
Di jalur prestasi ya, dan juga di jalur perpindahan orang tua.
Seperti aturan sesuai dengan Perwal.
Dinas Pendidikan Kota Bandung menyatakan tahapan PPDB SMP 2019.
Telah dimulai pada 25 Mei 2022.
Pendaftaran akan dimulai pada 13 Juni 2020.
Penyelenggaraan PPDB tahun ini mengacu pada Permendikbud Nomor 1 Tahun 2020.
Dan Peraturan Wali Kota Nomor 57 Tahun 2020.
Tahun ini total kuota kursi untuk SMP negeri sebanyak 15.680 kursi.
Dan untuk SMP swasta sebanyak 21.905 kursi.
Dinas Pendidikan Kota Bandung menjamin penyelenggaraan
PDB berjalan.
Akuntabel, lancar, dan transparan.
Termasuk sanksi tegas akan diberikan apabila terdapat praktik jual beli kursi di satuan pendidikan.
Saya kira apa yang menjadi ajas pelaksanaan PPDB ini adalah kita transparan dan akuntabel ya.
Saya kira untuk satuan kerja kami, Dinas Pendidikan.
Tidak ada yang melakukan itu saya kira untuk di lingkungan dinas kami.
Kami akan komitmen dengan aturan yang telah ditetapkan.
Saya kira bahwa tidak hanya di Dinas Pendidikan yang akan menjawab seluruh pertanyaan.
Jika ada hal-hal yang perlu dikonfirmasi atau dijelaskan.
Di seluruh satuan pendidikan, di sekolah-sekolah pun ada PPID yang akan melayani itu.
Dinas Pendidikan Kota Bandung meminta para calon peserta didik memahami syarat-syarat yang ditetapkan.
Persyaratan itu di antaranya berusia maksimal 18 tahun pada tahun pelajaran baru.
Menyerahkan fotokopi ijazah yang dilegalisasi.
Atau surat keterangan hasil ujian yang diterbitkan sekolah atau madrasah.
Menyerahkan akte kelahiran calon peserta didik, KTP orang tua, dan kartu keluarga.
Selain itu, melampirkan surat keterangan tanggung jawab mutlak orang tua atau wali calon peserta didik. Zai Ulhaq, Sidki Irfan, Rizky Rahadian.